Bisa diem gak sih?
Ntar yang ada ketahuan sama madam.
Bekep-bekep gue nanti jenggot gue nih.
Habisnya lu ribut banget.
enggak butuh kecap
Ya habisin itu.
Pakai kostum kayak gini.
Gue gak terima.
Perjanjian kita batal nih.
Lu main curang, men.
Dia tidak bisa main sportif.
Dan bikin gue hampir celaka.
Lo punya buktinya gak kalau gue curang?
Ngaku aja kalah.
Lu gak usah sosok drama gitu.
Gue rasa masalah ini selesai di sini aja ya.
Gak usah diperpanjang lagi.
Dan buat anak-anak IPA.
Kalian gak usah khawatir ya.
Gue yang bakal pastiin sendiri.
Kalau Davin gak akan bisa deketin gue lagi.
Dan beta akan pastiin.
Dan juga anak-anak IPS.
Kalau Davin tidak akan dekat sama Ale, Nona.
Eh, memang anak IPA itu toh.
Dong selalu pengecut.
Main curang tarus.
kita akan siap apa tuh
Kawan.
kita akan siap apa tuh
gua gak apa
Udah turun dulu.
Dia pasti tahu motor gue.
Udah, diam aja dulu.
Saya boleh nitip parkir motor saya di sini nggak?
Motor parkir di belakang aja, Mas.
Oh, di sana ya?
Makasih ya, Bang, ya.
Aneh banget.
Apa sih kok aneh?
Bentar doang, cuma parkir doang.
Seperangkat alat penyamaran buat lo.
Ogah, gue gak mau.
Lu sendiri tuh udah cukup, ngapain bawa gue?
Lo juga harus tetap ikutan.
Lo harus totalitas.
Kalau enggak nanti ketahuan sama Madam sama Aldino gimana?
Kalau dari awal udah ketahuan.
Gue ngapain capek-capek nyamar?
Apalagi gendong-gendong lu kayak tadi.
Perhitungan banget sih lo jadi cowok.
Eh, gue bukan perhitungan.
Lo mikir dong.
Kalau ini ketahuan.
Terus Madam Pretty tahu.
Dia bakal marah.
Terus pecat lo, gimana?
Belum lagi Aldino.
Aduh, gue males banget berurusan sama Aldino.
Ya udah makanya.
Ya kan, soulmate itu harus kompak.
Kerupuk kulit, gue tunggu di dalam ya.
Gak sabar nih, gue bakalan ngakak nih liat penyamaran dia.
Gue gak suka cara lo dan temen-temen nyakitin Davin kayak tadi.
Jangan jadiin gue alasannya buat kalian berantem lagi.
Apa waktu gua anter lo balik dari kafe itu?
Mendingan lo balik aja ya, Ardi.
Kelihatannya Rara masih ada rasa sama Davin.
Gua sama Rara.
Harus sama-sama bisa move on dari Davin dan Dewi.
Karena kalau ada teman seperjuangan.
Pasti lebih gampang.
Enggak usah, enggak usah, enggak usah.
katanya ada disini
Sel, sini aku bantuin.
Gak usah, gak usah.
Gak apa-apa, Sel, ini bandana kamu miring.

Dah.
Kasih.
Sel yuk, aku anterin pulang.
Gue bisa sendiri kan.
Gue udah bilang gue bisa sendiri.
Kamu makin cantik deh pakai bandana warna ini.
Soalnya aku suka banget sama bandana warna polkadot.
ya udah gini udah
Ini kan bandananya Michelle.
Kok bisa jatuh di sini?
Dan ngapain juga Michelle ada di taman ini?
Harusnya kan dia ada di kafe.
Mendingan gue telepon Riva aja deh.
Buat mastiin Michelle di cafe atau enggak.
Akhirnya gue bisa selonjoran juga.
Mau ngapain di office gue?
Iya, gue di cafe. Kenapa?
Soalnya gue teleponnya tapi nggak diangkat.
Dia lagi disuruh sama Madam Pretty untuk antar makanan keluar.
Kan itu bukan tugasnya Michelle.
Oh, yaudah deh. Thanks.
Sedih gak sih?
Ntar yang ada ketahuan sama Madam Pretty.
Lu ngapain sih bekep-bekep gue nanti jenggot.

ini rusak kok gak habisin ribut banget tuh gak ada botol kecap
Pakai kostum kayak gini.
Lu kan bagus ya, kayak penyanyi dangdut.
Nah, gue kayak gini coba kenapa gak barengan aja kayak lo?
Oh, lu mau kapelan ya sama gue?
Mau jadi pasangan gue ceritanya gitu ya?
Sarung-sarung apaan tuh?
Pelan ini. Ini selendang sakti nih.
Cuma selendang biasa doang.
Lu jatuh cinta nanti sama gue.
Nah, tuh kan hampir kena.
Untung aja gak kena tau gak? Ilu.
Eh, tapi lu cocok banget.
Gak lucu ya botol kecap.
Lu potong rambut begini.
Senyum gak sih?
jadi gak jadi l handle lapu
Danau.